Dan orang ini dia bermaksud mencelakakan Mayang.
Saya jadi heran, kenapa banyak sekali orang yang ingin mencelakai Mayang.
Bahkan waktu saya mengajaknya pulang ke sini, dia bilang dia takut sama Bapak.
Si Mayang ini sudah terkutuk. Nanti di masa depan,
Anaknya Mayang akan membunuh Juragan Kasim.
Itu ada dalam mimpinya Juragan Kasim sendiri.
Benar itu, Juragan?
Iya, benar, Nak.
Juragan Kasim, itu kan hanya mimpi.
Masa hanya karena mimpi juragan mengorbankan anak juragan sendiri?
Kamu sudah mabuk-mabukan di rumah sendiri.
Udah, Pak. Akang pusing.
Agam, kamu sudah menjadikan rumah ini tempat maksiat.
Tampar aja, Pak, tampar.
Ngapain sih kita ke sini, Nyi?
Aku ini mesti ngecek si Mayang.
Dia itu sudah mati atau belum?
Dan kalau dia sudah mati,
Berarti pewaris harta kekayaan Juragan Kasim.
Sudah tidak ada.
Dan aku bisa.
sudah tidak ada lagi
sudah tidak ada lagi
sudah tidak ada lagi
sudah tidak ada lagi
sudah tidak ada lagi
sudah tidak ada lagi
sudah tidak ada lagi
dan aku bisa menguasainya
Itu, Nyi.
Ya udah deh.
Kalau gitu aku ke hutan dulu ya.
Cari buah-buahan buat makan malam kita.
Pasti dia itu pacaran.
Emangnya kenapa nih kalau pacaran?
Pokoknya nggak boleh.
Sekalian kita bunuh saja. Ayo.
Ya Allah, tolonglah hambamu ini ya Allah.
Itu dia. Ayo tangkap.
Mau kabur ke mana lagi?
Hah? Lebih baik aku mati daripada aku harus dikurung lagi.
Mayang, ingat janjiku.
Aku akan bawa kamu pulang kepada ayahmu.
Biar dua orang ini aku yang hadapin.
Mas Anjar, orang itu yang mempengaruhi bapak aku.
Ya sudah, kalau gitu kita bawa dia ke ayahmu juga ya.
Ayo kita pulang ke rumahmu.
Agam, kecilkan musiknya.
Apa yang kamu lakukan?
Kita sedang pesta, Pak.
Pesta merayakan rumah ini dan segala isinya menjadi milik Agam.
Semua surat-surat rumah udah ada di tangan Agam.
Siapa bilang ini semua milik kamu?
Sama sekali tidak punya hak apa-apa, Agam.
Dasar anak durhaka!
Bapak nggak rela tempat ini menjadi.
Di tempat maksiat. Ah.
Bapak nggak usah khotbah, Pak.
Anda udah bosan dengan Bapak.
Mulai sekarang, saya udah nganggep bapak dan ibu sebagai orang tua Agam lagi.
Kalian saksinya. Mulai malam ini mereka bukan orang tuaku lagi.
Bapak akan laporkan semua ini pada Pak Lurah.
tapi saya tidak akan tinggal di sini
Nah, kurung mereka.
Agam, kamu jangan keterlaluan, Agam.
Wah, silakan masuk.
Juragan Kasim, perkenalkan, nama saya Anjar.
Kebetulan saya menemukan anak Bapak, Mayang, terkurung di dalam gua di hutan.
Jadi karena merasa kasihan melihat dia terkurung dan kelaparan, jadi saya menolongnya. اه.
Iya, Nak Anjar. Terima kasih karena sudah menolong anak saya.
Orang ini, dia bermaksud mencelakakan Mayang.
Saya jadi heran.
Kenapa banyak sekali orang yang ingin mencelakai Mayang?
Bahkan waktu saya mengajaknya pulang ke sini, dia bilang dia takut sama Bapak.
Si Mayang ini sudah terkutuk.
Nanti di masa depan, anaknya Mayang akan membunuh Juragan Kasim.
Itu ada dalam mimpinya Juragan Kasim sendiri.
Benar itu juragan?
Oh, iya, benar, Nak.
Juragan Kasim, itu kan hanya mimpi.
Masa hanya karena mimpi juragan mengorbankan anak juragan sendiri?
Berarti secara tidak langsung, Juragan ingin mencoba membunuh Mayang dengan mengurungnya di dalam gua.
Sebenarnya sih saya tidak bermaksud.
Begini saja, Juragan.
Setahu saya, setiap kutukan itu pasti ada penawarnya.
Bagaimana kalau saya mencoba menolong Mayang dengan cara mencarikan penawarnya?
Oh, tapi sebentar.
Nyi Roro, kamu punya nggak penawar kutukan itu?
Aduh, sialan. Apa ya?
Saya butuh waktu, Juragan.
Saya harus semedi. Dengan begitu saya bisa mendapatkan wangsit untuk mengetahui apa penawar atau penghancur kutukan itu.
Kamu saya beri waktu 3 hari untuk menemukan petunjuk penawar.
Bapak minta maaf ya.
Bapak tidak bermaksud untuk.
Kita masih punya waktu 3 hari.

dan mayang yakin
Anjar bisa menyelesaikan semuanya.
Aku harus cepat-cepat mencari cara untuk menyingkirkan si Anjar.
Dasar brengsek orang ini.
Bikin urusan jadi runyam aja.
Mas Fajar kok kerja sih bukannya istirahat?
Tadi kan sudah istirahatnya.
Mas Anjar bosan kalau istirahat terus.
Aku juga bosen nih di rumah terus.
Pengen deh jalan-jalan ke hutan.
Sambil cari buah-buahan.
Sama lihat teman-teman kamu yang binatang.
Ini saatnya menyingkirkan mereka. Aku tidak boleh gagal.
Kali ini. Sekarang.
sekarang kita sudah sampai hutan
Kamu panggil dong teman-teman kamu.
Aku.
Wah, ada kijang.
Nggak kamu bisa ngomong sama binatang?
Kamu minta apa dari
Sampai jumpa.